Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Sejumlah survei menempatkan nama Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil sebagai salah satu calon potensial untuk pemilihan presiden 2024.
Namun elektabilitas Ridwan Kamil masih berada di papan tengah dan bergantung pada tiket pencalonan partai politik.
Jurus dan strategi politik mulai digencarkan dengan lebih banyak berinteraksi di ranah media sosial.
Dalam berbagai kesempatan, Ridwan Kamil bahkan sudah mengisyaratkan siap maju pada kontestasi Pilpres 2024.
Apakah ini jalan pertaruhan politik sang gubernur?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Selamat sore, Kang Emil.
Selamat sore Mbak Rifana, selamat sore seluruh pemirsa CNN.
Apa kabar, Kang? Tampaknya lebih sehat, lebih six pack sekarang, lebih kurus, sering olahraga.
Alhamdulillah tiap hari badminton, kalau ada waktu, ada berenang, ada jogging juga.
Karena jaga kesehatan hari ini betul-betul penting.
Betul sekali, lebih sehat menuju ke tahun 2024. Nanti kita akan bahas ke situ.
Tapi yang paling baru dulu bahwa nama Kang Emil ini masuk di daftar kandidat yang memenuhi persyaratan kepala ibu kota Nusantara.
Sesuai kriterianya Presiden Jokowi, arsitek, kemudian kepala daerah.
Nah, yang ingin kita tanya.
Kang Emil sudah ditawari belum oleh Presiden soal kepala IKN ini?
Ya, ini kan hal baru ya, jadi masih bikin kaget.
Saya ke mana-mana sekarang jadi ditanya persis pertanyaan ini.
Jadi belum ada pembicaraan formal dan juga jelasnya seperti apa.
Yang saya tahu kan selama ini kan ada Pak Ahok, Pak Bambang Brojo, Pak Azwar.
Anak dan lain-lain. Kedua, kriteria kepala daerah.

dan ada dua kriteria
kepala daerah yang arsitek itu kan ada
misalnya ada empat ya
Gubernur Aceh, Bu Risma juga kan alumni arsitektur, kemudian Wali Kota Makassar Pak Dhani Pomanto, dan juga kebetulan masuk kriteria saya.
Jadi belum ada konfirmasi dan saya belum bisa jawab secara utuh dan juga karena belum ada pembicaraan pun secara formal.
jadi belum ada konfirmasi dan saya belum bisa jawab secara utuh dan juga karena belum ada pembicaraan pun secara formal
Menjadi peristiwa bersejarah yang membanggakan karena peristiwa memindahkan ibu kota ini sebenarnya dari zaman Bung Karno.
Bedanya dulu Bung Karno di tahun 50-an menghitungnya di
Raya di titik tengahnya. Baik. Ternyata Pak Jokowi memilih di Penajam di Kalimantan.
Kalau tidak salah ya.
Tapi Kang Emil sendiri sebagai seorang arsitek tertarik tidak sih dengan posisi kepala IKN ini?
Karena ini wilayah baru sesuai kompetensi Kang Emil, lebih banyak bisa dieksplor dan lebih menantang.
Tertarik nggak, Kang?
Ya, saya kira bukan soal tertarik tidak tertarik ya.
Penugasan kan ada pertimbangan.
Saya kan juga Gubernur Jawa Barat. Ya.
Memang secara janji-janji politik 3 tahun banyak yang sudah terpenuhi.
Sehingga kalau dari sisi kewenangan memang jadi gubernur atau pemimpin ibu kota baru ini kan isinya membangun, Mbak, dari nol, dari kilometer nol.
Membangun istana, membangun jalan segala rupa.
Ya tentulah dari sisi kearsitekturan ini.
Memang cocok untuk profil background saya.
Tapi kan pemilihan ini tidak semata-mata mencari insinyur kan.
Ada pertimbangan pertimbangan lain yang saya kira harus dihitung juga.
Tawarannya sangat baik saya kira.
Oke, cocok dengan profil backgroundnya Kang Emil.
Belum ada pembicaraan informal, tapi ada tawaran tidak itu?
Itu yang ingin kita tanya.
Apakah sudah ditawari?
Tertarik tidak gitu?
Belum, belum ada.
Jadi masih dari media-media saja perbincangannya sehingga saya takut berpanjang lebar.
Ternyata maksud Pak Presiden bukan ke kami kan kira-kira begitu nanti kan salah. Jadi kita.
Kalau ada perbincangan juga pasti media dikasih tahu.
Nggak mau GR dulu.
Tapi sebagai seorang arsitek menurut Kang Emil.
Desain Istana Negara di Ibu Kota Nusantara ini seperti apa sih?
Ya, saya kira namanya rumah presiden ya.
Harus merepresentasikan kebinekaan, kenusantaraan.
Dari namanya aja sudah dipilih merupakan gabungan seluruh daerah-daerah di Indonesia.
Dan ini momentum karena dibangun dari nol.
Harus jadi juara dunia itu menurut saya ya.
Karena ilmunya, uangnya, momentumnya itu sangat memungkinkan.
Dan istana sebagai bangunan pertama menyimbolkan bahwa presiden siap pindah.
Dan akan diikuti tentunya oleh kementerian-kementerian dan elemen-elemen trias politika lainnya.
Dan kita lihat mudah-mudahan Istana Negara ini atau Istana Ibu Kota ini harus keren banget.
Harus apa namanya membanggakan.
Tidak hanya penampilannya, Mbak, tapi apakah green architecture-nya kira-kira begitu ya.
Ada simbol-simbol keindonesiaan yang tentunya akan membanggakan.
Karena pada dasarnya Jakarta kan tidak didesain untuk ibu kota.
Dulu itu zaman pemerintah kolonial, kalau diizinkan saya cerita sedikit, itu rencananya tuh pindah ibu kota tuh ke Bandung.
Makanya militer-militer Bandung Cimahi itu sudah selesai pindah.
Ya. Kemudian ada pindah Kementerian Perhubungan, SDM, keburu Jepang.
Nah, peristiwa bersejarah akhirnya pindah ke Jakarta.
Lagi, tapi tidak didesain. Jadi memang tambah sulam sebagai ibu kota.
Nah, apa namanya, dalam perjalanannya kota Jakarta kan terlalu berat.
Ya, dari sisi segala rupa bisa dipahami, termasuk penurunan permukaan air tanah, kemacetan, tata kota, dan lain.
Jadi mimpi lama ini yang dari zaman Bung Karno ini.
Sebenarnya bukan hal baru.
Jadi tidak usah diperdebatkan kok pindah dari Jakarta.
Ya memang dari dulunya Jakarta tidak disiapkan sebagai ibu kota.
Nah, sekarang momentum bersejarahnya hadir.
Saya dan kita namanya publik mengomentari juga sebenarnya harusnya diberikan ruang ya.
Karena ini kan kebersamaan dan harusnya Istana Negara sebagai simbol itu.
Terbaik, dicintai rakyat, disukai rakyat, dan membanggakan. Itu.
Kriterianya saya kira itu kalau saya boleh berkomentar atau mengkritik.
Kang Emil, ini selain masuk daftar kandidat kepala IKN, ternyata nama Kang Emil kan juga moncer ya di puncak survei Capres dan juga Cawapres 2024.
Bahkan Kang Emil sudah beberapa kali menyatakan siap maju lahir batin di Pilpres 2024.
Karena menurut kami, menurut banyak mungkin warga Jawa Barat yang sayang dengan Kang Emil, kan Kang Emil baru satu periode memimpin Jawa Barat.

Ya kalau pertanyaan itu kan politik itu bukan matematika.
Saya fokus kepada apa yang dikerjakan.
Tapi kan wartawan kayak Mbak Rifana nanya terus ke mana pun saya pergi ke kegiatan, orang itu cenderung nanya.
Dan ya akhirnya saya jawab apa adanya.
Kan jawaban saya nggak berubah, Mbak Rifana.
Yang namanya takdir politik dan lain-lain itu harus dihadapi dengan sebaik-baiknya.
Apa itu maksudnya?
Ya kalau takdirnya ada, istilah saya pintunya terbuka, ya nggak mungkin ditolak, kita bismillah aja.
Seperti dulu saya tidak pernah bercita-cita jadi wali kota Bandung, tiba-tiba 2013.
Pintu terbuka untuk memperbaiki kota kelahiran, ya akhirnya bismillah.
Kalaupun tidak terbuka kan tidak ada masalah juga. Masalah satu periode, dua periode, itu kan matematika ya.
Jadi Anies juga.
Kan satu periode punya keinginan.
Jokowi juga dulu gubernur tidak dua periode, itu juga ditakdirkan.
Dan lain sebagainya. Jadi saya kira intinya walaupun saya tidak ke nasional.
Periode kedua sebagai gubernur Jawa Barat itu adalah sesuatu yang sudah di depan.
Maka lebih manajemen dan lebih realistis, saya kira sangat-sangat dipertimbangkan dengan maksimal.
Tapi tiba-tiba dengan pemikiran ini.
Ada peluang dan kesempatan yang sangat terukur.
Tentulah juga keputusan yang terbaik di momen itu bisa kita putuskan.
Contoh ya, kayak Kiai Ma'ruf Amin kan.
Nggak ada baliho-balihonya yang masih pernah ya, nggak ada di survei-survei.
Tapi oleh sebuah momen bersejarah beliau Yai kan akhirnya terpilih sebagai wakil presiden.
Ini menunjukkan bahwa.
Karir politik itu tidak selalu matematik, kira-kira begitu.
Orang seperti saya Allah berikan kemudahan, banyak pilihan kira-kira. Baik.
Termasuk pilihan meneruskan atau kalau ada kesempatan untuk ke nasional.
Tentunya dibismillahkan saja.
Daripada saya ditanya wartawan terus kan ke mana-mana.
Saya pergi, kalau bilang enggak, nanti bilang juga kan begitu.
Yang penting mah objektif dan.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Sesaat lagi, jangan ke mana-mana karena masih banyak pertanyaan-pertanyaan.
Tentang masa depan politiknya Kang Emil yang harus dijawab.
Jangan ke mana-mana, kita akan kembali usai jeda. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Kang Emil. Ya, Kang Emil, dalam acara diskusi di UGM, Anda sempat menyinggung gagasan politik jalan tengah.
Apa maksudnya politik jalan tengah itu, Kang Emil?
Sebenarnya politik jalan tengah itu adalah politik Pancasila.
Mbak Rifana kan bisa lihat ya, ruang-ruang politik praktis kita ini bising ya.
Saling serang antar buzzer, kira-kira begitu.
Sehingga banyak aspirasi dari masyarakat yang merasa lelah bertengkar terus.
Apalagi hari-hari ini kan ada kejadian Bang Arteria Dahlan, sekarang Edi Mulyadi.
Yang mengoyak dan menghabiskan ruang-ruang informasi karena pertengkaran tadi.
Politik jalan tengah itu adalah yang merangkul di kiri, merangkul di kanan, kemudian.
Bahwa Pancasila jalan tengah itu adalah jalan yang terbaik.
Kan Pancasila itu kan kompromi, Mbak.
Dari semua perbedaan-perbedaan agama, dari semua perbedaan status ekonomi, keberagaman.
Dulu ada Piagam Jakarta yang sila pertamanya ya tentang syariat bagi Islam bagi pemeluk-pemeluknya.
Kan akhirnya dikompromikan, dihilangkan.
Jadi memang di tengah.
Ingin menjadi apa?
Sebuah jawaban terhadap situasi hari ini agar Indonesia-nya maju, tapi jangan banyak bertengkar.
Melalui politik di tengah.
Kira-kira begitu.
Sejauh ini bagaimana komunikasi politik Kang Emil dengan partai-partai politik?
Apakah sudah ada yang intens mau mengusung atau masih dalam masa penjajakan, Kang Emil?
Kalau semua partai politik kan komunikasi jalan terus ya.
Namanya makhluk politik kan jangan membatasi komunikasi.
Jadi itu sudah sangat intens ya.
Dari semua partai politik diwakili oleh pengurusnya, ketuanya saya rajin menyapa, ngirim bingkisan, ngobrol sana sini.
Nah, seperti yang saya sampaikan mungkin pertengahan tahun, Mbak Rifana, saya akan memutuskan.
Beberapa partai juga sudah sangat intens.
Tapi tentulah saya harus menimbang-nimbang berbagai dimensi.
Termasuk penerimaan di mana saya nyaman bisa mengekspresikan gagasan-gagasan lewat platform kepartaian, kira-kira begitu.
Saya kira semua juga Pancasilais.
Tapi kan track record dan aksi aksi sehari harinya harus mencerminkan yang tadi politik di tengah atau politik Pancasila yang paling kuat.
Nah, mungkin hitungan beberapa bulan nanti tentunya pasti saya sampaikan juga ke CNN.
Oke, artinya pertengahan tahun ini akan kita tahu ya warna partainya apa, kemudian partai apa yang akan dipilih oleh Kang Emil begitu ya.
Tapi kriterianya selain Pancasilais ini apa? Kriteria partai politik idaman seorang Ridwan Kamil selain Pancasilais tadi.
Kang Emil bilang bahwa semua partai itu Pancasilais, tapi kriteria lainnya apa, Kang?
Ya, salah satu kriterianya sosok saya, orang biasa, kalau masuk ke partai ternyata diterima.
Kemudian bisa berinteraksi, mengembangkan gagasan-gagasan, tentulah itu yang menjadi kriteria.
Masa saya masuk ke partai terus sayanya orang sibuk kayak saya, orang banyak cerita kayak saya tiba-tiba tidak bisa berkembang kan gitu ya.
Nah, itu juga akan jadi pertimbangan, tergantung juga nanti tawaran tawaran posisi di partai seperti apa, itu akan jadi hitungan.
Nah, mudah-mudahan di situlah saya.
Memutuskan berlabuh dengan nyaman dan orang seperti saya bisa mengembangkan banyak gagasan, wawasan melalui penerimaan dari partai-partai tersebut.
Nah, itu yang tentunya masih dalam proses diskusi dan juga proses pengamatan-pengamatan.
Insya Allah lah pertengahan tahun, Mbak Rifana, nggak akan lama. Mudah-mudahan baik pilihannya kira-kira.
Selain istiqoroh menentukan partai politik mana yang akan dipilih.
Begitu ya Kang Emil, kita lihat kesiapan Anda untuk maju Pilpres juga semakin terlihat dari gaya pencitraan politik di sosial media.
Followersnya hampir 15 juta di Instagram, konten videonya macam-macam.
Yang terakhir bikin video mandi di masjid.
Apa sih sebetulnya yang ingin disampaikan dan dijangkau Kang Emil?
Ya, sekarang itu platform banyak banget, Mbak Rifana.
Ada Twitter, Facebook, Instagram, sekarang muncul TikTok, ada YouTube dan lain sebagainya.
Tapi poinnya, saya itu pernah di riset oleh Facebook di luar negeri ya.
Dan ini sebenarnya penting bukan buat saya aja.
Mereka bilang begini, Pak Ridwan, di Indonesia itu follower medsos itu interaksinya sedikit.
Kalau Anda terlalu serius gitu, Mbak.
Tapi kalau kontennya postingnya humoris itu biasanya tinggi.
Ditambah sekarang orang bergeser, Mbak, dari berbasis foto.
Menjadi berbasis video kan.
Nah, jadi kesimpulannya kalau memperbanyak video tentang kegiatan-kegiatan yang tidak harus selalu formal,
Itu yang paling ditunggu oleh follower saya.
Nah, jadi terpaksalah kan kalau saya cuma kegiatan gunting pita, ngeresmiin jalan tol, ibaratnya ya.
Itu pasti membosankan untuk konteks interaksi dari rakyat atau follower.
Mereka ingin lihat sisi-sisi manusiawi.
Karena media sosial itu mayoritas adalah melaporkan agenda kegiatan.
Kemudian mengklarifikasi misalkan yang kasus Atria Dahlan kan dipakai alat untuk mengklarifikasi.
Yang komen 30 ribu.
Dan juga untuk melakukan yang namanya personal side dari seorang pejabat.
Yang penting mah jangan bohong kan begitu.
Jangan merekayasa seolah-olah.
Yang penting menampilkan apa adanya.
Dan selalu ada cerita di balik postingan itu.
Apa yang mau disampaikan.
Saya mandi di masjid.
Poinnya adalah saya berterima kasih masjid-masjid toiletnya bersih.
Sehingga teladan si masjid itu diikuti oleh masjid yang lain.
Walaupun gayanya begitu ya itu mah saya aja biar lucu-lucuan.
Sisanya adalah memang betul-betul menunjukkan apa yang sudah dikerjakan.
Tapi konten-konten seperti ini seberapa
Efektif pencitraan politik melalui sosial media menurut Kang Emil?
Hasil surveinya tadi disampaikan.
Hater saya paling sedikit ternyata.
Jadi lebih banyak yang suka ya.
Apa mungkin gaya komunikasi dan kontennya disukai.
Saya nggak terlalu banyak kontroversi juga.
Titiknya di tengah.
Ya, saya kira ya inilah komunikasi hari ini.
Bahkan ada beberapa ketua partai bilang.
Pak Ridwan kok bisa menjangkau audiens anak-anak muda?
Ya saya bilang, Pak, ke anak-anak muda ya gaya bahasanya harus bahasa yang mereka pahami.
Kalau hanya formal-formal pasti tidak ada engagement kan.
Jadi ibaratnya Mbak, kalau ada sekian rupiah untuk baliho dengan sekian rupiah untuk medsos,
Pastilah di era sekarang investasi untuk media sosial.
Karena like and dislike-nya kan ketahuan.
Jadi ini adalah pola-pola komunikasi yang memang dibutuhkan di era 4.0 ya seperti ini.
Tapi Kang Emil, banyak yang mengatakan bahwa Kang Emil lebih mengutamakan populisme politik.
Lebih banyak berkonten di sosial media.
Saya jawab dengan 180 penghargaan selama 3 tahun.
Orang kaya saya itu Mbak, kerja jalan terus.
Prestasi juga diperlihatkan.
Mungkin orang-orang yang berkomentar populisme, dia mengkonsumsi konten-konten saya yang lucu-lucuannya kan begitu.
Padahal kan hidup seorang gubernur Jawa Barat mayoritas tidak begitu.
Nah, jadi saya kira kalau mau objektif.
Ya, 60 penghargaan per tahun lah ya.
Terbaik dari kebebasan pers, kemudian terbaik dari reformasi birokrasi.
Kemarin COVID juga juara satu dan lain-lain.
Nggak pernah dibahas, Mbak.
Kalau saya posting-posting prestasi itu ya, yang komen sedikit gitu.
Untuk menunjukkan kinerja.
Tapi yang viral ya saya bikin video yang terdalam Ariel Noah.
Itu juga rekor ditonton hampir 15 juta.
Itu yang dikonsumsi.
Jadi pertanyaannya saya balikan ke yang berkomentar.
Jangan-jangan yang berkomentar itu hanya melihat si konten itu saja.
Padahal konten-konten serius lainnya tidak dilihat.
Sehingga mengambil kesimpulan yang tidak komprehensif.
Saya kira hak jawab saya itulah kurang lebih.
Oke, dua pertanyaan terakhir.
Kang Emil targetnya untuk pilpres, capres atau cawapres nih?
Kalau dilihat dari elektoralnya, kemudian kapabilitas dan logistik dan semuanya.
Menurut Kang Emil sendiri untuk menilai, Kang Emil targetnya RI 1 atau RI 2?
Tidak ada target 1, 2, Mbak.
Nanti diputuskannya adalah di detik-detik terakhir.
Elektabilitasnya kalau tetap di papan tengah masa maksa-maksa.
Pengen nomor satu, kira-kira begitu ya.
Tapi kalau ternyata elektabilitasnya tinggi, ya kenapa tidak untuk didiskusikan.
Itulah yang saya sebut politik akal sehat.
Dan politik tahu diri gitu ya.
Kalau surveinya jelek, minta macam-macam ya namanya tidak tahu diri.
Orang kaya saya itu sederhana.
Ya, di mana akal sehat saya gunakan media sosial, survei.
Ilmiah, tahu diri, saya belum berpartai, survei juga di papan tengah.
Jadi saya kira jawaban dari pertanyaan tadi dijawab di menjelang menjelang.
Kalaupun takdirnya ada kan belum tentu ada juga.
Kalau ada, berjodoh sama siapa juga belum jelas dan sebagainya.
Jadi saya kira survei terakhirlah di detik-detik perjodohan kalau itu ada yang akan menentukan jawaban satu atau dua.
Seandainya nanti jodohnya itu datang ataupun memang mendapatkan tiket.
Tapi kalau tidak dapat tiket pencalonan Pilpres 2024, rencana Kang Emil apa?
Apakah akan maju lagi untuk Pilgub Jabar?
Saya akan melanjutkan periode dua gubernur.
Mengurusi 50 juta rakyat Jawa Barat kan.
Sama dengan ngurusi Korea Selatan.
Korea Selatan kan 51 juta, saya 50 juta.
Bukan soal jabatannya, tapi kebermanfaatannya.
Buat apa saya naik kelas kalau tidak ada manfaat kan?
Nah, saya kira periode kedua gubernur adalah pilihan paling rasional, logis.
Saya bekerja meneruskan untuk memberikan kesejahteraan bagi rakyat Jawa Barat yang jumlahnya terbanyak se-Indonesia.
Oke, kita tunggu nanti pertengahan tahun 2024.
Warna dan partai apa yang akan dipilih oleh Kang Emil?
Dan apakah kemudian tiket pencalonan bisa didapatkan untuk maju kontestasi Pilpres 2024?
Sekali lagi waktu yang akan menjawab.
Terima kasih sekali Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil sudah menjawab beragam masalah, beragam isu soal pertaruhan politik Anda pada kontestasi politik ke depan.
Kita tunggu nanti bagaimana hasilnya.
Terima kasih sekali Kang Emil atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Kang Emil.